Ini baru namanya the power of emak-emak.
Menyetir truk sendiri lengkap dengan surat kendaraan, SIM, dan sabuk pengaman.
Foto yang dilengkapi pujian Satuan Lalu Lintas Polres Grobogan ini.
Jadi viral di media sosial beberapa hari belakangan.
Netizen pun dibuat penasaran, siapa sosok wanita pengemudi truk?
Yang saat diadang razia lalu lintas justru mendapat pujian polisi ini.
Dan inilah Suswati, sosok viral yang bikin penasaran.
Ia menuturkan foto dirinya yang belakangan jadi viral.
Diambil saat ia melintasi kota Purwodadi.
Soal kemampuan mengemudi kendaraan besar.
Wanita warga Dukuh Tunggul Rejo, Kecamatan Gabus, Grobogan, Jawa Tengah ini.
Memang tak diragukan lagi.
Suswati sudah belajar membawa kendaraan besar sejak 16 tahun lalu.
Pekerjaannya sebagai pedagang bahan pokok seperti beras dan jagung.
Mengharuskannya mandiri mengemudi.
Bahkan hingga ke sejumlah wilayah.
Di luar kota Grobogan.
Nak kamu mau jual jagung, ya belajar nyetir sendiri.
Belajar atrat sendiri.
Terus saya ya belajar.
Tapi belajar atrat itu setengah jam baru bisa.
Di luar kepiawaiannya mengemudikan truk bertonase besar,
Keseharian Suswati sama seperti ibu rumah tangga lainnya.
Melayani suami dan anak di rumah.
Selain menjalankan tugas rumah tangga,
Suswati juga turun tangan memeriksa bahan pokok dagangan.
Yang akan dibawanya ke pengepul.
Begitu pula setiap kali ia akan mengambil hasil panen dari petani.
Suswati biasanya membawa 5 hingga 7 ton jagung.
Menggunakan truk miliknya sendiri.
Andi Eko Prasetyo, Grobogan, Jawa Tengah. Wah, salut ya kepada Bu Suswati, meskipun menggunakan kutek dan juga aksesoris khas wanita, namun bisa mengendarai truk ditambah dengan perlengkapan.